DPRD Depok baru saja mengesahkan perda terbaru.
Tentang kepemilikan garasi bagi pemilik kendaraan roda
Raperda diajukan karena Pemkot menerima banyak keluhan warga.
Terkait fasilitas umum yang dipakai untuk garasi mobil.
Walaupun telah disahkan oleh DPRD.
Menurut pernyataan Wali Kota Depok Muhammad Idris,
Mengungkapkan bahwa hingga saat ini.
Perda tersebut masih terus dikaji ulang.
Dan baru akan diterapkan pada tahun 2022 mendatang.
Tahun 2020 ini kita akan siapkan pedoman petunjuk.
Dan teknisnya seperti apa.
Nah, ini akan tertuang di peraturan wali kota.
Tapi dengan tahapan kajian tentunya.
Perda tentang kepemilikan garasi bagi pemilik kendaraan roda 4.
Yang baru disahkan DPRD Depok ini pun disambut baik.
Beberapa warga Depok mengaku kerap terganggu.
Dengan kendaraan yang parkir sembarangan.
Seharusnya memang warga bagi yang punya mobil.
Yang harus siap punya kendaraan.
Yang bagi punya kendaraan harus siap punya garasi.
Kalau tidak punya garasi, ya jangan punya mobil.
Ya kan, sebab parkir itu jadi masalah.
Ya, satu tentu merugikan masyarakat sendiri ya.
Untuk keluar masuk.
Menghalangi dari pemilik rumah sendiri.
Ketika kita mau keluar, tiba-tiba ada mobil tetangga yang masuk.
Kita mau negur baik-baik, malahnya jadi nggak enak.
Dan ujung-ujungnya jadi ribut gitu.
Revisi Perda Nomor 2 Tahun 2020.
Tentang penyelenggaraan bidang perhubungan tersebut.
Juga memuat terkait layanan ujikir.
Nantinya, setelah pengujian,
Akan keluar kartu uji berupa smart card.
Bagi kendaraan yang lulus uji emisi dan KIR.
Tim Liputan CNN Indonesia.